Kamu ada panggilan tugas negara ya?
Itu lu tahu.
Tugas negara juga.
Saya bukan tugas negara, John.
Tapi tugas dari perut yang keroncongan.
Lo sekarang telepon Surti ya.
Bentar lagi suruh ke rumah emak.
Buat bantuin bikin kuenya.
Tadi saya udah bilang sama Bu Nur.
Mau bantuin masak rendang di rumahnya.
Iya, nanti begitu selesai.
Surti langsung ke rumah emak.
Bu Nur masih beres-beres toh ya?
Makanya saya minta bantuannya Mbak Surti.
Buat bantu beres beres rumah.
Bu Nur nyuruh saya ke sini.
bikin rumah untuk bantu masak rendang
Sendal baru nih ye. Saya males ah.

Siapa yang makan bubur? Kue apa, Pak? Kalau kamu jualan apa? Ketoprak, Pak. Nah, kalau
Saya mau bikinin satu ya. Siap. Jangan pakai pedas, tapi jangan juga sampai tidak terasa pedasnya. Siap, Pak. Monggo duduk dulu, Pak. Ya, Mak. Lu udah telepon Surti?
Oh, seperti itu.
Yaudah, kita berdua aja yang bikin kuenya ya.
Lo sekarang telepon laki lo.
Minta anterin belanja ke pasar.
Iya, sendal baru nih.
Ya, Bang pulang dah.
Jak, kamu ada panggilan tugas negara ya?
Itu lu tahu.
Tugas negara juga.
Saya bukan tugas negara, John.
Tapi tugas dari perut yang keroncongan.
Makasih ya, Pak.
Bang Deddy, Babe ada di rumah?
Kamu bisik-bisik apa sama bapak itu tadi?
Lo mau tahu?
Gue gak mau ngasih tahu.
Pulang dulu ya, Bu Nur.
Makasih banyak ya, Mbak Surti.
terima kasih juga
Pakai nasi uduk aja.
Gak usah pakai apa apa.
Ngapain lu senyum-senyum gitu?
Sendal Tisna baru, Pok.
Bapak lu mana?
Kok nggak diajak sarapan bareng?
Pengennya main sendiri aja.
Kalau nggak main catur sama Cimot.
Main ke rumah Babe.
Atau ke rumah Haji Murod.
Lagi apa, Be?
Kelihatannya serius sekali.
Emaknya Neng Tati.